Mama bawain obat penurun panas.

Getting loud, you can have it douse.
mama bawain obat penurun panas
Can't stop me now. You don't wanna f with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can.
Tell me that I can. Just tell me that I can. Just.
Your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to
Udah perhatian sama aku. Aku sayang banget sama mama. Din, udah tiduran?
Kamu tuh ya, kalau tahu kamu itu gampang sakit, besok-besok bawa payung sendiri.
Jadi gak ngerepotin kayak begini.
Jangan kayak anak kecil.
Mama udah capek ngantuk.
Jangan lupa tuh obatnya diminum.
Dan di saat aku tahu semuanya sekarang.
Dan sekarang aku udah menjadi seorang ibu.
Aku tahu rasa sakitnya mama seperti apa.
Tapi dia tetap menjalani selama 25 tahun.
Dia melakukan kewajiban dia sebagai seorang ibu.
Mengurus dan merawat anaknya dengan baik.
Walaupun itu bukan anaknya.
Jadi aku rasa.
Ini waktu yang pas untuk membalas semua kebaikan mama.
Dan sekarang aku udah menjadi seorang ibu.
Aku tahu rasa sakitnya mama seperti apa.
Tapi dia tetap menjalani selama 25 tahun.
Dia melakukan kewajiban dia sebagai seorang ibu.
Mengurus dan merawat anaknya dengan baik.
Walaupun itu bukan anaknya.
Jadi aku rasa.
Ini waktu yang pas untuk membalas semua kebaikan mama.
mengurus dan merawat anaknya dengan baik
Aku.
jadi aku rasa

Aku.
Aku

Aku
Ini juga ada salahnya papa.
Papa udah salah.
Dalam mendidik Elsa.
Papa sudah mendidik aku.
Jadi apa keputusan kamu?
Apa hukuman yang akan kamu kasih?
dia juga putri papa
Dia juga putri papa.
Tapi apa yang dilakukan Elsa itu.
Memang udah kelewatan.
Aku gak tahu, Pak.
Aku gak tahu apa yang harus aku lakuin.
Apa pun keputusan kamu.
Papa akan dukung ya.
Kamu gak usah pikirin papa.
Papa akan dukung kamu.
Kalau gitu papa pulang ya.
Hati-hati di jalan ya, Pak.
terima kasih iya
Waalaikumsalam.
Makasih banyak ya, Ma. Mama udah nolongin.
Udah bantu aku buat memohon ke Mbak Andin sama Al.
Setelah ini kamu berubah, Sa.
Tolong kamu berubah.
Sudah terlalu banyak masalah yang kamu buat.
Lelah sekali.
Mereka akan pikirkan hukuman apa yang pantas buat kamu.
Tapi mereka belum bisa memutuskan.

bisa lebih cepat
pakai kare meteor terbaik
Kira-kira hukuman apa yang bakal dikasih Mbak Andin dan Al ke gue?